Ulah pemuda putus cinta yang terekam CCTV milik gerai pulsa ini menjadi viral di media sosial.
Bersenjatakan anak panah, pelaku mengancam warga dan karyawan konter pulsa di Kota Makassar.
Sulawesi Selatan pada Minggu malam. Aksi pelaku yang membahayakan akhirnya digagalkan warga yang
Kemudian membalas menyerang dengan bambu. Pasca viral, tim sus anti suram Polrestabes Makassar.
Bersama Polsek Mariso kemudian membekuk pelaku pada Selasa dini hari. Sudah ditanya sama anak.
Pelaku yang berusia 17 tahun ditangkap di tempat persembunyiannya.
Di Kecamatan Manggala, Kota Makassar. Dari pelaku, polisi menyita barang bukti 8 anak panah.
Kepada polisi, pelaku mengaku emosi pasca putus dengan pacarnya. Reinhard Soplantila, Makassar.